Sudah sebulan kawasan Kemang, Jakarta Selatan punya trotoar baru yang cantik dan luas pasca direvitalisasi.
Namun trotoar baru ini justru disalahgunakan sejumlah oknum pesepeda motor.
Ini adalah pemandangan biasa di kawasan Kemang, Jakarta Selatan pada Rabu pagi saat arus lalu lintas tengah padat.
Meski ada sejumlah spanduk larangan mengokupasi trotoar, lebarnya akses pejalan kaki pasca direvitalisasi ini justru dimanfaatkan oleh oknum pengemudi sepeda motor sebagai jalan pintas menghindari kemacetan.
Hingga Rabu siang belum ada petugas baik dari Dinas Perhubungan DKI maupun kepolisian yang berjaga di kawasan ini.